Sejumlah ledakan bom terjadi di kawasan Sarinah Thamrin, Jakarta Pusat pada Kamis 14 Januari 2016. Jadi posisi meledak satu itu motor mengarahkan ke arah kantor polisi, pos polisi.
pembeli pembeli di kawasan sarinah tamrin jakarta pusat pada kamis empat belas januari dua ribu enam belas